Sebelumnya, satu keluarga yang terdiri dari 5 orang tertimbun longsor di Gianyar, Bali, Sabtu pagi.
Empat orang telah berhasil dievakuasi, di mana tiga di antaranya meninggal dunia.
Sementara satu korban lainnya masih tertimbun reruntuhan.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, BPBD, dan kepolisian berhasil mengevakuasi 4 dari 5 korban longsor.
Yang terjadi di Bandar Sasih, Desa Batu Bulan, Kecamatan Sukawati, Gianyar, Bali.
Korban yang berhasil dievakuasi adalah pasangan suami istri bernama Imade Oktara Dwi Paguna dan Nimade Lintang Ayu Widmerti.
Sang suami ditemukan dalam keadaan selamat dan kini telah dirujuk ke Rumah Sakit Sanglah, Denpasar untuk mendapatkan perawatan.
Sementara sang istri dan kedua anaknya yang baru berusia 6 dan 3 tahun ditemukan dalam keadaan meninggal dunia.
Dan satu korban lagi, balita berumur 2 tahun belum bisa dievakuasi karena tertindih beton.
Jam 6.30-an itu ada suara keras sekali, Pak.
Saya kira itu tadi ada tabrakan atau gimana.
Ternyata saya keliling di belakang rumah itu, di gang sebelah ada rumah paling pojok dekat sungai itu longsor, Pak.
Satu rumah ya?
Rumah ketarik itu.
Ketiga jenazah korban selanjutnya dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Sanglah Denpasar untuk dilakukan visum sebelum diserahkan ke pihak keluarga.
Nandang Risade Astika, Gianyar, Bali.